Ratusan pelayat sejak Jumat pagi mendatangi rumah duka yang terletak di Jagalan, Solo.
Mereka adalah kerabat, tetangga, hingga sesama aktivis rekan-rekan Wiji Thukul dan Sipon.
Puluhan karangan bunga berjejer, termasuk dari Presiden Joko Widodo dan mantan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dalam beberapa tahun terakhir, Sipon kerap jatuh sakit dan akhirnya menghembuskan nafas terakhir dalam usia 55 tahun.
Mereka dua dari perkawanan menjadi ikatan keluarga dan tidak hanya punya makna individual.
Tetapi juga punya makna perjuangan ya, makna yang kemudian itu pengorbanannya begitu besar ya.
Dan ketika Tukul hilang, Mbak Pon pun juga tidak menyerah sampai hari ini dia di liang lahat.
Wiji Thukul dan Sipon adalah aktivis yang tergabung dalam Partai Rakyat Demokratik.
Yang turut andil dalam berjuang melawan pemerintahan Soeharto.
Keduanya kemudian menikah dan melahirkan dua orang anak, yaitu Fitri Ngantiwani dan Fajar Merah.
Wiji Thukul menghilang secara misterius pada 1900.
Rekan sesama aktivis hingga kini masih mengenang perjuangan pasangan aktivis yang juga penyair tersebut.
Diculik, otomatis lah itu adalah fase dia tidak hanya sebagai pendamping Wiji Thukul.
Tidak hanya sebagai ibu dari Fajar, Merah, dan Antiwani.
Tapi juga dia paling gigih berdiri di garda depan untuk mengadvokasi suaminya.
Dia ikut ke Jakarta, ikut advokasi, aksi ke mana-mana, ikut audiensi ke menteri, ke segala macam.
Dan kita tahu hasilnya sampai 20 tahun lebih kemudian juga nyaris tidak ada hasil.
Nah, sampai kemudian Mbak Pol sakit-sakitan.
Meskipun telah puluhan tahun tidak bersama Wiji Thukul,
Hingga saat terakhirnya, Sipon merasa bahwa suaminya masih hidup dan terus mencari keberadaan suaminya itu.
Fajar Indrajaya, Solo, Jawa Tengah.